Dalam keterangan persnya, Jokowi menginstruksikan audit total semua stadion di Indonesia yang digunakan sebagai venue kompetisi.
Jokowi menyebut dari sisi stadion, tragedi 1 Oktober di Stadion Kanjuruhan disebabkan pintu yang terkunci, tangga yang terlalu curam dan kepanikan.
Nanti tim gabungan independen pencari fakta yang harus melihat secara detail.
Tetapi sebagai gambaran tadi saya melihat bahwa problemnya ada di pintu yang terkunci dan juga tangga yang terlalu tajam.
Ditambah kepanikan yang ada.
Tapi itu saya hanya melihat lapangannya.
Tetapi nanti semuanya akan disimpulkan oleh.
Tim gabungan independen pencari fakta.
Sementara Panglima Jenderal TNI Andika Perkasa mengatakan.
Empat orang prajurit TNI telah mengakui tindakan berlebihan saat kerusuhan di Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Hal ini disampaikan Jenderal TNI Andika Perkasa.
Usai upacara HUT TNI ke-77 di Istana Kepresidenan Jakarta Rabu siang.
Menurut Panglima, pengakuan empat oknum TNI didapatkan setelah pihaknya memeriksa lima orang prajurit dan bukti.
Kelima prajurit diperiksa karena telah mendapatkan bukti awal atas tindakan mereka.
Prajurit ini kan sama sekali tidak merespon terhadap masalah yang terjadi.
Kalau masalah yang terjadi ada orang lagi jalan di depannya.
Terus tahu-tahu diberikan tindakan kekerasan seperti yang kita lihat di video kan, itu menyalahi sekali.
Pak, katanya akan menyangsi dengan tegas gitu kepada prajurit yang terbukti.
Memukul dan menendang.
Oh pasti, pasti. Ini kan investigasi nih.
Ya sesuai pasalnya, minimal pasal 351 KUHP, minimal.
Ayat 1. Belum lagi nanti KUHPM pasal 126 melebihi kewenangannya dalam bertindak.
Andika memastikan TNI terus melakukan pengumpulan bukti.
Meminta informasi dari berbagai pihak.
Serta memeriksa unsur pimpinan dari keempat oknum terkait protap pengamanan yang diterapkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Presiden Joko Widodo mengaku telah menghubungi dan berbicara langsung dengan Presiden FIFA Gianni Infantino.
Pada Senin lalu membahas tragedi Kanjuruhan.
Jokowi menyebut segala keputusan terkait ancaman sanksi FIFA merupakan kewenangan FIFA.
Hal tersebut disampaikan Presiden Joko Widodo usai upacara HUT TNI di Istana Negara, Jakarta pada Rabu pagi.
Dalam komunikasi dengan Infantino.
Keduanya banyak membahas terkait tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 131 orang.
Apa pun keputusan mengenai sepak bola Indonesia hingga Piala Dunia U20 2023 adalah kewenangan di FIFA.
Hari Senin malam.
Saya telah bertelpon langsung, berbicara langsung dengan Presiden FIFA.
Presiden.
Gianni Infantino.
Berbicara banyak mengenai tragedi di Stadion Kanjuruhan, Malang.
Dan juga berbicara mengenai FIFA Under 20.
Berbicara banyak, tetapi keputusan apa pun adalah kewenangan di FIFA.